Kan Aku nggak. Jadi gimana malam ini, teman-teman, apa ini? Jadi oleh karena itu, kami juga sangat yakin prosedur-prosedur dalam penanganan perkara ini telah sesuai dengan mekanisme, baik itu hukum.